Di hadapan para menteri, kepala daerah, dan kepala lembaga, Presiden Joko Widodo meluapkan kemarahannya saat menyinggung ketergantungan Indonesia terhadap barang-barang impor.
Presiden pun sempat menyebut terkait rencana perombakan kabinet.
Lantas apa sebenarnya makna di balik luapan emosi Presiden Jokowi?
Untuk mendiskusikannya sudah hadir bersama kami malam ini tenaga ahli utama KSP Ade Irfan Pulungan dan analisis komunikasi politik Kedai Kopi Henry Satrio.
Selamat malam Mas Irfan, selamat malam Mas Henry.
Selamat malam, Mbak Eva. Selamat malam, Mas Irfan. Selamat malam. Oke.
Sehat selalu semuanya.
Sehat selalu. Mas Irfan bergabung melalui sambungan telepon.
Sebelum kita mulai diskusi malam ini, kita saksikan kembali ya apa yang kemudian disampaikan Presiden soal kejengkelannya terhadap lembaga kementerian yang melakukan impor pengadaan barang.
Seragam dan sepatu tentara dan polisi beli dari luar.
Pensil, kertas, saya cek impor, ballpoint.
Buku tulis impor.
Sehingga melompat nanti kalau kita semua.
Beli produk dalam negeri.
Meloncat pertumbuhan ekonomi kita.
Ya, sekarang saya ke Mas Henry dulu nih.
Mas Henry, meskipun sebetulnya sesuai ya dengan konteks acara yang dihadiri Presiden.
Tapi kalau kita lihat presiden ini sampai jengkel soal impor yang dilakukan sejumlah lembaga dan kementerian.
Kemudian juga kalau kita lihat pidato lengkapnya bahkan menggunakan kata-kata bodoh.
Nah, ini menimbulkan pertanyaan.
Apa yang kemudian Anda baca di sini, Mas Henry?
Mbak Eva, Bang Irfan.
Saya menilainya begini.
Kalau kita melihat sebuah kejadian politik itu kan harus dilihat juga berbagai hal yang mempengaruhi kejadian itu.
Kejadian yang kali ini terjadi gitu.
Nah, sebelumnya presiden ada benturan kasus, bukan benturan kasus lah.
Ada serempetan isu.
Penundaan pemilu yang kemudian sampai hari ini gagal karena beberapa penolakan dari pemerintah termasuk hashtag 2024 gantian.
Nah, kemudian hal itu nampaknya mempengaruhi sekali presiden.
Saya menilai presiden kali ini mencoba untuk mengembalikan dirinya ke dalam track pembangunan.
Melalui beberapa dramaturgi yang memang standarnya Pak Jokowi.
Sebelumnya ada belusukan di NTT.
Kemudian hari ini atau kemarin baru-baru saja kembali marah-marah di depan kepala lembaga.
Nah, ini kan sebetulnya dua hal yang sering sekali dilakukan Pak Jokowi untuk mengembalikan citra dia.
Yang mungkin sempat terganggu akibat isu penundaan pemilu.
Sebetulnya apa yang dilakukan Pak Jokowi ini kan.
Ciri khas dia ya.
Belusukan, marah gitu.
Nah, isu yang dia sampaikan itu kalau kemarin disampaikannya, isu kemarin itu yang dia marah-marah tentang penggunaan bahan atau barang impor itu.
Dilakukan pada saat periode pertama beliau memimpin.
Itu akan keren banget.
Bagus banget karena ada ruang untuk memperbaikinya.
Ada ruang perbaikan yang akhirnya membuat memang ekonomi Indonesia lebih baik.
Ini kan disampaikannya pada saat beliau periode kedua.
Tengah periode keduanya hampir selesai lagi.
Jadi ya emang ada kata-kata better late than never gitu.
Apa yang disampaikan presiden akhirnya kita melihatnya sebagai sebuah hal yang ya.
Kemarin-kemarin ke mana aja, ngapain aja, kenapa kemudian baru disampaikan sekarang?
Memang ini sebuah kebiasaan Pak Jokowi aja pada saat ada gesekan terhadap pencitraannya.
Mungkin kemarin penundaan pemilu itu sangat mempengaruhi citranya.
Akhirnya dia melakukan dua hal terbaik yang bisa dia lakukan.
Yang pertama adalah belusukan.
Yang kedua adalah mencitrakan dirinya tegas.
Dua hal ini kemarin disampaikan dan menurut saya ya oke aja, better late than never.
Tapi harusnya ini disampaikan pada saat periode pertama Anda berkuasa dan segera melakukan perbaikan.
Publik akhirnya kemudian membacanya seperti itu begitu ya.
Karena terkait dengan momentum disampaikannya kemarahan ini.
Tapi kalau kemudian dari KSP sendiri, apa sebetulnya faktor yang membuat presiden ini sampai jengkelnya seperti itu?
Apa yang kemudian dibaca Presiden sehingga di saat momentum ini dia harus menyampaikan data-data itu?
Menyebut sejumlah lembaga kementerian dan juga kepala daerah.
Masalah apa namanya bangga terhadap produk dalam negeri itu.
Itu sudah berkali-kali disampaikan oleh Presiden kepada kita semua.
Ya, maka kepresnya sudah muncul.
sudah ada kpres nomor lima belas tahun dua ribu dua puluh satu
Nah, ini memberikan warning kepada kita semua, ya, apalagi kepada aparat pemerintahan.
Untuk tetap membeli produk dalam negeri.
Agar pertumbuhan ekonomi di dalam negeri ini bisa berjalan, bisa tumbuh lebih bagus.
Kenapa kita harus membeli produk luar negeri?
Pertanyaannya kan apakah produk dalam negeri itu kualitasnya tidak baik?
Ya, hasilnya tidak baik.
Nah, ini menjadi pertanyaan.
Itu makanya ungkapan presiden, arahan presiden itu.
Itu sangat jelas dan tegas kepada kita semuanya.
Ya, disampaikan dalam forum di Bali tersebut. Gitu.
Nah, ini memberikan apa namanya sekaligus perintah kepada kita semua gitu.
Jadi kita harus bisa apa namanya, produk-produk dalam negeri ini buatan dari anak bangsa ya.
Harus kita gunakan.
Ya itu tadi peredaran uang atau peredaran ekonomi.
Khususnya UMKM ini bisa berjalan dengan baik gitu. Oke.
Oke, tapi kalau kemudian kita bicara momentum seperti tadi yang Mas Henry katakan.
Ada sejumlah isu yang kemudian bergulir.
Kemudian menuju ke presiden begitu yang tadi disebutkan penundaan pemilu.
Lalu kemudian ada upaya untuk melakukan belusukan.
Nah, itu bagaimana tanggapannya?
Pasti harus dikait-kaitkan dengan politik.
Kan tidak seperti itu juga.
Silakan kalau itu pendapatnya Mas Hendri.
Ya kan? Begitu, Mbak.
Oke, tapi kalau kemudian kita bicara soal upaya untuk menggunakan produk dalam negeri.
Apakah memang presiden selama ini memang selalu memberikan arahan begitu ya terhadap kabinetnya?
Untuk memang mengutamakan produk-produk dalam negeri.
Oh iya, harus dong.
Pak Jokowi itu pakaiannya, apa yang dia pakai sehari hari itu adalah buatan lokal.
Mulai dari sepatu sampai dengan bajunya, celana, semua perbuatan lokal.
Dan dia sangat bangga untuk itu.
Ya kan, bahan baku kita, bahkan buatan luar negeri itu bahan bakunya, ya bahan mentahnya dari Indonesia.
Kenapa kita nggak bisa membeli produk-produk dalam negeri?
Kenapa harus kita misalnya memberi produk luar negeri?
Apakah kita takut dikatakan misalnya apa ya?
Tidak modern ya, ikutin tren ya.
Kan enggak. Kualitas-kualitas produk dalam negeri kita.

Misalnya sepatu itu masuk dalam produk-produk di luar negeri, dijual di luar negeri. Nah, itu tadi kenapa berkali-kali Pak Jokowi mengingatkan itu.
Dan ini bukan hari ini aja. Gitu.
Nah, Mas Henry, bukan kali ini saja sebetulnya presiden ini mengkampanyekan cinta.
Produk dalam negeri dan momentum kemarin mungkin sudah memuncak begitu ya kemarahannya karena melihat ternyata pembantu-pembantunya itu tidak mengikuti apa yang kemudian sudah dia.
Jadi tidak ada kaitannya begitu ya dengan isu penundaan pemilu dan lain sebagainya yang kemudian berputar di presiden, di lingkaran presiden.
Ya, tapi akhirnya kan tidak ada langkah konkret sejak Pak Jokowi marah-marah waktu itu.
Mbak Eva, kan ada serialnya nih.
Trial pertamanya sudah dilakukan.
Memang kemudian ada reshuffle.
Mas Sandi, Gus Yakut, kemudian Bu Risma ya, dan lain-lain itu termasuk Menteri Perdagangan kan waktu itu.
Tapi apakah kemudian selalu melulu disambut dengan reshuffle?
Nah, tentang penggunaan dalam negeri yang kemudian Presiden marah-marah itu, ya kami sih melihatnya sebagai rakyat lah.
Itu selama ini tidak ada monitoring yang ketat berarti.
Dan tidak ada.
Sebuah kesungguhan dari menteri-menteri dan bawahannya untuk menjalankan instruksi presiden.
Itu jadi ada apa gitu.
Bahkan pada saat presiden bilang penggunaan produksi dalam negeri gitu ya, apa yang terjadi dengan vaksin?
Semuanya import itu.
Jadi pencitraan yang disampaikan oleh Bang Ade itu kan pencitraan dasar Pak Jokowi yang dilakukan dari dulu, dari zaman kampanye.
Semua bahan bahan lokal.
Tapi apakah kemudian dalam hal-hal strategis itu terjadi?
Vaksin luar negeri semua.
Jadi kemudian kemarin itu benar-benar hanya marah-marah pencitraan aja menurut saya.
Karena marah-marah itu bisa hal-hal yang sama yang disampaikan dari dulu.
Dan ini terjadi lagi.
So artinya itu sebetulnya adalah otokritik sendiri bagi pemerintahan Pak Jokowi bahwa ada yang tidak jalan.
Otokritik bagi pemerintahan Pak Jokowi bahwa memang pemerintahannya masih pro impor gitu.
Jadi beliau itu ya memang berbicara kepada menteri, ke direktur BUMN, bukan kepada rakyat sebetulnya.
Jadi itulah yang disampaikan.
Makanya saya katakan, kalau omongan ini disampaikan periode pertama bakal bagus sekali karena akan banyak ruang-ruang perbaikan.
Tapi kan ini tidak dilakukan.
Ini 2 tahun setengah menjelang habis, kemudian marah-marah gitu lagi.
Oke, Mas Irfan silahkan ditanggapi.
Ya, ini kan namanya pemanfaatan alokasi dana APBN, APBD itu ya, kepada produk-produk dalam negeri.
Yang tadi, kemarin dikatakan oleh Pak Jokowi, kenapa misalnya hal yang bisa dibeli di dalam negeri itu harus impor dari luar negeri.
Seperti contoh sebutkan itu alat pensil, buku, CCTV.
Sudah ada produksinya di dalam negeri.
Kenapa harus dibeli luar negeri?
Itu pertanyaan pertanyaan yang di kita gitu.
Nah, ini yang terus diingatkan kepada aparat pemerintah gitu.
Mari jadikan misalnya produksi dalam negeri itu menjadi suatu kebanggaan bagi kita semua.
Ya, agar UMKM UMKM ini bisa tumbuh produktif.
Perekonomian bisa tumbuh.
Meningkat gitu.
Oke, tapi kalau kemudian tadi seperti Mas Henry katakan, image-nya sekarang adalah pemerintahan pro impor.
Itu strategi kemudian terlihat dari strategi besar yang kemudian dilakukan oleh pemerintah misalnya.
Dan juga kalau kemudian kita bicara lembaga kementerian, apakah memang hanya lembaga-lembaga kementerian itu saja yang melakukan impor?
Mengapa kemudian spesifik disebutkan beberapa nama lembaga kementerian kalau begitu, Mas Irfan?
Ya, karena yang selama ini mungkin bersentuhan dengan kebutuhan-kebutuhan masyarakat ya yang disebutkan oleh Pak Jokowi karena mungkin hasil pengamatan beliau dan melihat secara langsung.
Jadi pada prinsipnya adalah keinginan atau arahan instruksi presiden itu untuk semua pihak, untuk semua aparat.
Jadi tidak ada terkecuali gitu.
Jadi mari kita gunakan produk dalam negeri, bangga terhadap produksi hasil anak bangsa yang apa namanya tidak kalah bersaing dengan produk-produk luar negeri.
Ini juga akan bisa menimbulkan sikap nasionalisme di kita.
Jadi apa namanya, kita memakai produk luar negeri artinya memberikan peluang.
Peluang bekerja, peluang investasi ataupun pemberdayaan ekonomi dan lain sebagainya.
Dan itu kan menumbuhkan pertumbuhan ekonomi di daerah-daerah.
UMKM juga bisa hidup, gerakan semuanya bisa berjalan dengan baik.
Dan itu sesuai dengan program pemerintah.
Oke, jadi sama sekali.
Bagaimana sekarang ini Pak Jokowi mencanangkan hilirisasi industri.
Tidak, apa namanya, industri itu harus menggunakan juga dari dalam negeri dan semua dan sebagainya.
Nah, inilah yang ditekankan.
Oke, Mas Henry ingin menanggapi?
Menurut saya sih itu sebetulnya dalam tatanan mudah ya.
Pak Jokowi sebagai presiden kan tinggal menginstruksikan kemudian memastikan itu semua berjalan.
So artinya kalau kemarin presiden masih marah-marah, ya kita semua jadi tahu bahwa ada hal yang tidak pernah dikerjakan pemerintah sesuai dengan instruksinya presiden.
Terus kemudian yang kedua.
Ya akhirnya presiden kembali lagi terjebak ke hal-hal pencitraan yang kemudian masyarakat bertanya-tanya gitu.
Kenapa kemudian baru marah-marah sekarang?
Nah, itu kan terjadi.
Dan yang ketiga adalah pertanyaan-pertanyaan tadi.
Kalau memang kecintaan dalam produk produk dalam negeri itu memang harus didorong oleh Pak Jokowi.
Ya berilah juga kesempatan misalnya untuk hal-hal yang strategis selama ini yang melulu kita import seperti misalnya vaksin atau misalnya PCR atau antigen.
Kenapa kemudian nggak digunakan juga memang produk produk dalam negeri?
Kan kehadiran BRIN yang pertama justru memecat atau tidak meneruskan kontrak para peneliti yang bergabung di BRIN itu yang sampai hari ini juga.
Beli atau apa-apa tuh.
Dari BRIN yang katanya memang sebuah badan yang bertanggung jawab terhadap riset dan inovasi.
Jadi ya silahkan Pak Presiden marah-marah sendiri ke dirinya dan.
Otokritik buat pemerintah.
Yang kita tunggu sekarang setelah ini apa?
Itu kan Mbak Eva.
Itu yang kemudian kita tunggu begitu ya.
Strategi besar terhadap upaya untuk cinta produk dalam negeri.
Tidak hanya berkutat di lembaga kementerian dalam pengadaan barangnya begitu ya, Mas Henry.
Kalau kemudian tadi Mas Hendy sempat mengatakan ada beberapa lembaga kementerian yang disebutkan secara spesifik oleh Presiden.
Pada saat Presiden jengkel soal pengadaan barang impor ini.
Apakah kemudian itu bisa kita tangkap sebagai sinyalemen?
Tadi Mas Henry juga sempat mengatakan istilah reshuffle.
Kita akan bahas sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kemungkinan atau.
tapi razhi di indonesia

BUMN, saya sampaikan.
Ke Menteri BUMN, dah ganti dirutnya.
Kementerian, ya sama saja itu, tapi itu bagian saya itu.
Saya itu.
Kayak gini nggak bisa jalan.
Sudah di depan mata, uangnya ada.
Uang-uang kita sendiri, tinggal belanjakan produk dalam negeri aja sulit.
Dan akan saya awasi betul, saya minta nanti ke Pak Jaksa Agung.
Jangan sampai ada barang-barang impor masuk ke sini dicap produk dalam negeri.
Ya, soal isu reshuffle kabinet ini memang menjadi topik yang belakangan ramai dibicarakan.
Mas Irfan, apakah memang pernyataan atau pidato
Yang disampaikan Presiden ini merupakan sinyalemen.
Bahwa presiden akan segera melakukan reshuffle kabinet.
Ya, baik Pak, persoalan reshuffle itu kan kewenangan hak prerogatifnya Presiden.
Kami juga nggak mungkin untuk bisa berkomentar terhadap masalah itu.
Tapi yang jelas dalam konteks penyampaian beliau kemarin itu.
Beliau mengingatkan keras kepada semua jajaran menterinya.
Di awal pelantikan, menteri kan memang diingatkan.
Tidak ada visi misi menteri, yang ada adalah visi presiden.
Banyak yang tidak mampu menjalankan visi presiden.
Ya, itu otomatis ada evaluasi yang diberikan.
Ya wajar kalau misalnya Pak Jokowi dalam hal kaitan kemarin itu.
Menekankan dengan keras.
Apakah para menteri pembantunya itu mampu menjalankan visi besar presiden.
Kan gitu pertanyaannya.
Kenapa harus dipertahankan?
Kalau memang ada yang tidak mampu, salah satunya terhadap.
Itu tadi membeli produksi dalam negeri ya.
Kenapa semua misalnya.
Apa namanya, hal-hal yang sifatnya kebutuhan yang ada dalam kementerian-kementerian yang ada.
Itu harus kita membeli barang-barang impor gitu.
Kalau Mas Henry, Anda melihatnya bagaimana?
Kalau tentang reshuffle.
Sebetulnya prediksi akan ada reshuffle itu berbarengan dengan pelantikan Ketua Badan Otorita IKN kemarin.
Cuma setelah pada saat pelantikan itu ternyata nggak ada reshuffle.
Ya, kemudian kan hari Rabu lalu kan katanya digosipkan juga akan ada reshuffle.
Rumah nggak jadi.
Nah, keperluannya itu untuk apa reshuffle?
Misalnya apakah untuk mengejar torehan tinta emas Pak Jokowi di
Dalam sejarah atau kemudian untuk hanya memenuhi kebutuhan politik Pak Jokowi aja.
Atau misalnya reward and punishment.
Atau bukan ada punishment.
Reward dari misalnya keberhasilan isu penundaan pemilu kemarin.
Cuma isu penundaan pemilu itu kan kemarin gagal.
Dan kemudian IKN juga udah lewat.
Kemarin Rabu Pon yang kemarin itu juga udah lewat gitu.
Ya otomatis kalau kemudian Pak Jokowi mau melakukan reshuffle misalnya minggu depan gitu ya.
So artinya hanya tinggal 7 kuartal efektif aja si kabinet ini.
Nah, maka kalau memang mau dilakukan reshuffle ya lakukan reshuffle segera.
Karena kan bukan hanya reshuffle yang ditunggu itu.
Ada beberapa jatah kursi wamen yang juga masih kosong.
Apakah kemudian mau diisi atau tidak ya silakan aja.
Tapi memang momentumnya sudah sangat mepet gitu.
Tapi kalau kemudian.
Kalau kemudian.
Ya, lakukan aja.
Nah, terkait dengan kualitas dan kinerja menteri ya.
Sebetulnya para menteri itu bisa membantu Pak Jokowi dengan sadar diri.
Jadi artinya kalau nggak mampu, ya mengundurkan diri aja.
Tapi kan ini enggak nih, merasa mampu semua.
Sehingga tidak ada satupun yang mau mengundurkan diri.
Pengunduran diri menteri itu cuma terjadi pada saat zaman Orde Baru kalau saya tidak salah.
Pun jelang reformasi.
Tapi kan sekarang-sekarang ini sebetulnya banyak sekali menteri-menteri yang melakukan kontroversi.
Saya yakin juga menjadi catatan penting evaluasi presiden gitu.
Ketidakhadiran minyak goreng, kegagalan mengantisipasi mafia minyak goreng.
Kemudian kegaduhan yang ditimbulkan akibat aturan-aturan toa ke dalam, toa keluar gitu ya.
Logo halal yang masih bisa digunakan 5 tahun lagi.
Kalau nggak salah sampai 2025 kalau nggak salah ya.
Mudah-mudahan kalau saya salah mohon maaf dan tolong dikoreksi.
Itu juga masih bisa digunakan, tapi kemudian dipaksakan keluar logo baru.
Lagi JHT 56 tahun yang kemudian sudah keluar.
Kemudian Pak Jokowi tampil sebagai hero, itu diralat lagi.
Jadi sebenarnya kalau mau lihat dari catatan-catatan itu banyak.
Bahkan menurut saya Mbak Eva, yang juga jadi penting sekali menjadi perhatian masyarakat Indonesia.
Bukan hanya pemerintah.
Adalah akan hadir para kepala-kepala daerah baru di tahun 2022 sampai 2023 nanti.
Yang akan memimpin daerah-daerah tanpa pilkada.
Melalui mekanisme penjabat gitu.
Yang akan ditetapkan oleh presiden, diusulkan oleh Mendagri.
Nah, itu juga katanya jabatan Mendagri pun akan rawan sekali untuk di reshuffle karena.
Diinginkan lebih dimiliki oleh beberapa partai yang memang menguasai koalisi gitu ya.
Nah, itu beberapa hal yang menurut saya memang seharusnya presiden memegang.
Atau memperhatikan betul isu-isu itu.
Di samping dengan isu-isu ekonomi.
HAM, penegakan hukum ya.
Nah, anti korupsi.
Penegakan hukum ini kan sama sekali Pak Jokowi kemarin tidak menyentuh tuh pada saat.
Bicara di depan semua menteri dan kepala lembaga.
Padahal penegakan hukum itu menjadi penting sekali hari ini.
Dan itu menjadi concern masyarakat.
Menurut hasil surveinya Kedai Kopi ya Mbak Eva.
Jadi balik lagi kalau kemudian mau dilakukan reshuffle ya reshuffle aja.
Segera gitu tanpa.
Tapi kalau kemudian.
Itu ada hak prerogatif presiden.
Kan kita juga boleh kasih masukan.
Ada sejumlah menteri yang kemudian dicatat oleh kedai kopi itu memiliki sejumlah catatan.
Dan mungkin layak untuk kemudian di reshuffle.
Tapi kalau kemudian kita kembalikan ke konteks pidato presiden, ada beberapa kementerian lembaga.
Yang secara spesifik disebut.
Menurut Anda itu tidak akan menjadi alasan kuat begitu ya?
Mungkinkah Presiden menyebut beberapa nama lembaga kementerian itu semacam meminta afirmasi?
Kepada masyarakat karena disampaikan secara terbuka ke publik?
Sebetulnya kan begini, Mbak Eva.
Kemarin Presiden sudah menyampaikan.
Kalau menterinya beneran pinter dan tahu malu, mundur diri langsung itu.
Sebelum presiden kembali ke Jakarta, dekati presidennya.
Pak, saya mengundurkan diri hari ini juga.
Memang benar-benar sebagai seorang pemimpin yang mau berbuat bangsa dan negara.
Kalau dirinya nggak mampu ya mundur aja.
Ngapain susah-susah ngebebanin presiden harus melindung dari sebuah kebijakan yang namanya prerogatif presiden.
Udah disebut sama presiden, udah dimarahin, kalau nggak mampu mundur dong.
Tapi kan nggak ada yang mau mundur karena dianggap ya jabatan menteri itu ya sebuah jabatan eksklusif gitu ya.
Yang mungkin saja mereka takut.
Jadi menteri mau jadi apa?

dibebankan lagi kepada presiden

Sejumlah catatan yang kemudian tadi disampaikan oleh kedai kopi itu mungkin kurang lebih memotret begitu.
Apa yang kemudian dirasakan oleh masyarakat.
Bagaimana kemudian KSP menangkapnya?
Catatan-catatan yang kemudian ada di masyarakat terhadap kinerja menteri-menteri kabinet Presiden Joko Widodo?
Ya, dalam tugas kami kan tentu pengendalian program dan mengawal program-program strategis nasional.
Itu memang sudah disampaikan oleh Presiden.

Memang ada beberapa kementerian ya yang belum melaksanakan program-program strategis nasional itu, ya tentu kami akan berkoordinasi dengan kementerian terkait.
Agar bisa target dan capaian program itu bisa berjalan dengan tepat waktu, baik, dan tepat sasaran dan dirasakan di publik dan masyarakat.

Kembali lagi tadi saya katakan masalah.

Sepenuhnya kewenangan presiden.
Mereka dialah yang mempunyai otoritas penuh terhadap reshuffle itu.
Dan Pak Jokowi lah mempunyai apa melihat evaluasi-evaluasi yang ada terhadap kinerja kinerja para pembantunya itu.
Apakah kementerian A, B, dan C.

Dalam tataran.
Teknis terhadap program-program.
Dan yang lainnya gitu.
Jadi kami nggak akan mencampuri.
Oke, tapi sejauh ini.
Sejauh mana KSP
Kemudian memberi masukan terhadap.
Apa yang kemudian.
Yang kemudian ada.
Di masyarakat terkait dengan.
Kinerja para pembantu presiden.
Ya, dalam mengawal program.
Dan berkolaborasi.
Kementerian teknis terkait.
Janji Presiden itu dilaksanakan.
Di daerah oleh.
Kementerian-kementerian terkait gitu.
Nah, apakah itu memang misalnya.
Program-program yang sudah dilakukan oleh.
Kementerian itu bisa.
Dirasakan oleh publik dan.
Oke, apa saja kemudian catatannya dari KSP?
Yang kemudian disampaikan kepada presiden.
Ya tentu dalam forum kemarin itu ya kita harus.
Apa ya, memberikan.
Evaluasi juga artinya.
Masih ada beberapa kementerian itu.
Yang tidak menjalankan.
Apa yang menjadi keinginan.
Visi presiden gitu, apalagi dalam.
Barang dalam negeri.
Dan itu kan menjadi keinginan presiden juga.
Supaya produk dalam negeri itu.
Dan apa namanya UMKM itu.
Bisa berjalan dengan baik.
Peredaran ekonomi di daerah-daerah khususnya.
Itu juga dapat dirasakan.
Oleh masyarakat dengan.
Dana APBN dan APBD.
Oke, baik. Sekarang saya ke
Mas Henry, kalau kemudian.
Memang presiden harus melakukan.
Reshuffle. Apa yang kemudian harus
Menjadi pertimbangan Presiden.
Untuk melakukan reshuffle kabinet ini sehingga
Kinerja pemerintahnya akan lebih baik.
Dan apakah memang masih perlu untuk melakukan reshuffle?
Seperti yang tadi Mas Henry katakan memang.
Sudah tidak terlalu.
Efektif begitu ya kalau kemudian melakukan reshuffle.
Ya, menurut saya sih.
Yang pertama harus dipertimbangkan oleh Presiden.
Menyelesaikan semua janji kampanyenya gitu.
Kalaupun ada yang tidak.
Mungkin ada beberapa hal yang.
Dipersiapkan untuk bisa selesai di pemerintahan.
Selanjutnya. Dan yang paling
Penting juga, Mbak Eva.
Tadi yang pertama penting, yang kedua juga penting.
Bagaimana nanti Pak Jokowi dicatat.
Dalam sejarah torehannya akan.
Seperti apa gitu. Nah, saya
Melihatnya memang kebutuhannya masih.
Jadi IKN itu kan.
Juga monumen sebetulnya.
Dalam teori politik Pak Jokowi.
Mestinya paham bahwa.
Dalam sebuah pemerintahan demokrasi.
Yang harus terpenuhi itu.
Tiga hal. Yang pertama adalah ekonomi yang merata.
Jadi kalau hari ini.
Masih ada harga minyak goreng yang.
Mahal atau beberapa harga yang mahal.
Itu fail yang pertama.
Kegagalan yang pertama kemudian.
Yang kedua, bagaimana.
Hukum yang tidak tebang pilih gitu ya.
Nah, ini harus dilaksanakan dengan.
Baik. Yang ketiga adalah.
Politik. Jadi artinya tidak ada.
Orang jahat yang minta penundaan pemilu gitu.
Nah, beberapa hal itu.
Harusnya bisa dipenuhi oleh Pak Jokowi.
Jadi kalau terkait kira-kira.
Apa saja yang dipertimbangkan oleh Pak Jokowi.
Untuk reshuffle menurut saya adalah.
Kepentingan bagaimana dia.
Bisa mengakhiri masa jabatan.
Dengan baik dan terhormat gitu.
Saya sih ingin pesan aja kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi nggak usah khawatir nanti kalau sudah.
Selesai, masyarakat Indonesia.
Tetap akan menghormati Pak Jokowi layaknya.
Sebuah orang tokoh bangsa gitu. Jadi bukan.
Berarti kemudian tidak jadi presiden.
Tidak akan dihormati.
Jadi lebih baik memang.
Menyelesaikan masa jabatan dengan baik.
Selesai dan akan.
Terus dihormati oleh.
Rakyat Indonesia. Jadi menurut saya sih.
Kebutuhannya ke sana, Mbak.
Jadi tidak untuk.
Reward kebutuhan politik.
Untuk memperpanjang masa kekuasaan.
Baik, kita akan lihat.
Sama-sama bagaimana kemudian langkah ke depannya.
Dari Presiden Joko Widodo.
Untuk seperti yang tadi diharapkan.
Mas Henry begitu ya, kita semua akan.
Mengenang Presiden Joko Widodo sebagai seorang
Tokoh bangsa, dan tentunya kita.
Berharap presiden tidak akan.
Marah-marah lagi begitu ya ke depannya.
Mas Henry, Mas Irfan, terima kasih.
Atas waktunya di CNN Indonesia.
Newscast. Selamat malam.
Terima kasih, Mas Ade.
Terima kasih Mas Henry, salam sehat selalu.
Untuk kita semua.